Seperti biasa, sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Senin 11 Maret 2024 bersama saya Aisyah Malia Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama, Sobat Kompas TV, Rumah Sakit Umum Daerah MM Dunda Limboto di Gorontalo terbakar.
Suara dentuman keras sempat beberapa kali terdengar dari lokasi kejadian.
Kebakaran berasal dari salah satu gedung yang ada di rumah sakit tersebut.
Bahkan sampai terdengar beberapa kali suara dentuman keras.
Para pasien dan keluarga yang saat itu ada di ruang perawatan panik dan langsung berlarian untuk mencari tempat yang aman untuk menyelamatkan diri.
Beralih ke berita kedua, Sobat Kompas TV, Wakil Ketua Dewan Pembina PSI, Grace Natalie mengatakan
Presiden Jokowi semestinya jadi sosok yang berada di atas semua partai politik, termasuk menjadi ketua koalisi partai-partai.
Grace beralasan Jokowi dapat menjadi sosok yang mempersatukan atau menjembatani kepentingan partai-partai politik.
Grace menilai tidak mudah mencari seseorang yang bisa menjembatani semua partai politik dan perkataannya dapat mempersatukan partai-partai tersebut.
Pilot pesawat Smart Air yang selamat kini masih menjalani perawatan intensif pasca evakuasi pada Minggu sore.
3 hari bertahan di hutan lebat pasca pesawat jatuh.
Pilot Smart Air Muhammad Yusuf berhasil dievakuasi tim SAR gabungan.
Tim penyelamat langsung memberikan pertolongan pertama saat evakuasi sebelum korban dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan medis.